Jadi harus pakai kekerasan nih biar dikasih kuncinya. Kekerasan? Kekerasan apa dan saya mah nggak tahu.
Ayolah, Mang. Itu siapa lagi yang gembok? Sungguh, Dan, saya mah nggak tahu. Kuncinya mana? Nggak tahu, Dan.
Udah gue tolongin main pergi aja. What? Jadi yang tadi naik.
Boleh juga tuh cewek naik motornya ya.
Udah lah, gak usah mikirin dia. Mendingan sekarang kita jalan aja ya.
Ya. Jangan pada tega dong. Ini motor gua mogok nih.
Ya udah kalau gitu.
Kita tinggal aja.
Eh, Yan, Yan, masa ninggalin gue sih?
Janganlah, mendingan lo nyopet dia aja ya. Gue tunggu di sana.
Kamu kenapa pulangnya naik taksi?
Gak usah sok baik deh.
Bukannya aku sok baik atau apa pun, Reva.
Lo denger ya?
Lo gak usah sok baik sama gue, gak usah sok perhatian sama gue.
Karena gue juga gak bakal nganggap lo sebagai ibu gue.
Iya, aku ngerti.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
Walaupun sebenarnya lo yang bikin mami gue meninggal.
Kematian adalah takdir.
Dengar kata-kata gue.
Kalau bukan gara-gara lo yang tiba-tiba masuk ke kehidupan papi gue.
Dan dia juga gak akan meninggal.
Kalau bukan karena papi gue nikahin wanita yang gak tau diri kayak lo.

Bentar, Mama mau ngomong sama kamu. Bentar ya.

Ntar mama mau ngomong.
dewa tuhan atau
Santai.
Cuma bercanda kok.
Tapi syukurlah kamu udah pulang.
Temuin mama sebelum Nyonya pergi lagi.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
Ngapain masih di sini?
Gimana sih, udah bilang belum?
Oh, sama Mang Diman mobil saya tuh harus dibersihin.
Mau pergi lagi, Ma?
Udah rapi kan?
Udah rapi banget tuh.
Lah, kamu pakai nanya segala.
Bukannya biasanya tiap hari mama juga pergi kerja.
Kayak gak tau aja sih kamu ah.
Kamu ingat kan?
Mama barusan mau ngomong apa ya sama kamu?
Yang biasa sini kamu, sini, sini.
Kamu tahu nggak, semalam mama sama papa itu mau nyidang kamu.
Gara-gara papa itu melihat kamu balapan liar di jalanan.
Tapi mama sama papa ketiduran semalaman.
Ya udah, jadi nanti malam kamu gak boleh pergi ke mana-mana.
Soalnya sekarang mama harus kerja dulu.
Oke, tapi nanti.
Mama dan papa akan nyidang kamu.
Jadi kamu tuh harus inget.
Kamu tuh gak boleh ke mana-mana.
Jadi kamu inget gak?
Jam berapa sekarang?
Aduh, Mama udah telat sini.
Ingat.
Ya, inget. Iya, ingat.
Ah, Bibi mah tahu kamu teh pasti belum makan ya.
Bibi sudah masakin kesukaan kamu.
Kamu sudah melampaui rekor nasional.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
Sudah sebulan ini dia nggak pernah berlatih.
Apa dia sudah mengundurkan diri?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
Oh gitu. Ya udah deh, biarin aja.
Lama gue gak ketemu sama lu di sirkuit nih, gak ada saingan.
Sekarang gue udah gak mood aja.
Kayaknya gue mau ngundurin diri deh.
Ya jangan dong, Re. Potensi lu bagus kan?
Gue ngerasa kalau sekarang gue udah gak punya motivasi buat hidup lagi.
Gue udah gak tahu hidup gue ini mau dibawa ke mana.
Ya gue tau sih, lo masih sedih gara-gara nyokap lo meninggal ya. Yaudah sabar aja, Re.
Jangan terlalu sedih-sedihan terus sih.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
Ini sudah jam berapa?
Kenapa kamu baru pulang?
Kamu tahu nggak?
Aku, papi kamu, khawatir dengan kamu.
Ini sudah terlalu malam, Reva.
Mau gue pulang malam, gue pulang pagi, dan gue gak pulang sekalipun tuh bukan urusan lo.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
Eh, malah ngomong seenaknya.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
Jaga mulut kamu ya.
Udah. Reva!
Reva! Reva!
Sini bentar, Mang.
Naon? Itu digembok gitu.
Sugan, saya mah tidak tahu dah.
Oh gitu. Jadi harus pakai kekerasan nih biar dikasih kuncinya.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
Ayolah, Mang. Itu siapa lagi yang gembos?
Sungguh dan saya mah nggak tahu.
Gak tahu, Den.
Kritikin sampai pagi.
Aduh, ampun, ampun, ampun.
Gue nyerah.
Sikat. Hajar, hajar.
Boy.
Sampai jumpa.